Kembali di Kompas Siang, Saudara, pasca kecelakaan maut.
Pihak Dinas Perhubungan Subang, Jawa Barat meminta adanya pelebaran badan jalan.
Di jalur jalan Provinsi Subang Bandung karena volume kendaraan yang melintas cukup tinggi.
Selain itu akan dilakukan rem cek rutin di tempat-tempat wisata.
Untuk mengantisipasi adanya armada bus yang tidak laik jalan.
Sejumlah evaluasi dilakukan sejumlah pihak terkait pasca kecelakaan maut.
Yang disebabkan bus yang diduga mengalami masalah rem.
Hingga mengakibatkan 11 siswa meninggal dunia di jalur Subang, Bandung, Ciater, Jawa Barat.
Jalur arteri Subang-Bandung yang merupakan jalan provinsi merupakan jalur rawan kecelakaan.
Bahkan di sejumlah titik lebar badan jalan sangat kecil.
Untuk itu, Dinas Perhubungan Subang berharap agar jalan diperlebar.
Jalan itu kan ranahnya PUPR, Bina Marga ya.
Jadi saya berharap ke depan pihak Bina Marga Provinsi Jawa Barat.
Ini kan jalannya coba lihat oleh Akang, hanya dua jalur kan.
Idealnya kan frekuensi volume kendaraan itu cukup tinggi ya.
Antara Subang Bandung terutama hari libur.
Hari Sabtu, Minggu, itu hari raya gitu.
Apalagi sekarang kan masuk cuti bersama ya.
Jadi perlu ada pelebaran jalan gitu kan.
Lebar ya, nah ke sininya gitu kan.
Kemudian dukungan rambu-rambu juga.